Sejarah sering kali ditulis oleh sang pemenang perang.
Namun jurnalisme hadir sebagai penyeimbang.
Menyuguhkan fakta dari sudut pandang yang mungkin tidak didengar.
Karena jurnalisme bukan hanya soal keadilan.
Namun juga kemanusiaan.
Saya Bram Herlambang untuk CNN Indonesia.